Agar berkilauan, paduan dari bunga telang dicampur citrus.
Banyak orang-orang yang tidak bekerja lagi, tidak bisa bekerja lagi.
Apa sebenarnya akar dari masalah ini, Bung Alphonse?
Ya bisa dibilang kayak sinetron film gitu sih.
Tepatnya lebih kepada pengaruh, kita juga tidak berhenti untuk terus mengevaluasi dan berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait apakah acara ini layak untuk konsumsi umum tanpa batasan umur ataupun memang harus dibatasi umur.
Kang Emil itu jauh di atas nama-nama yang lain gitu ya.